Doang nih dapetin maaf dari lo.
Gue sampai berusaha kayak gini.
Kok kasar banget sih?
Denger ya, kehadiran lo gue gak pingin sama sekali di sini.
Iya, sekarang belum sih.
tapi kan gak tau nanti ya
dengar ya gue gak ada waktu buat lo
Apalagi ribut sama lo, capek.
Gue ke sini bukan ngajakin lu ribut nih.
Gue cuma mau ngasih sarapan buat.
Kalau pas giliran gue terus udah keburu habis gimana nih?
Pegel dong, sia-sia dong gue.
Lo kan anak ganteng, cerdas, kreatif.
Pasti lo bisa nemuin cara buat ngebut sampai di depan situ.
Iya ini aduh sorry banget ya kak ya.
Ini antriannya panjang banget.
Gue juga bingung ini, Kak.
Dede bayinya nendang-nendang perut kakak terus.
Iya sih, dia pasti gak sabar mau makan nasi uduk.
Kakak juga sih udah tahu ngidam.
Gue takut kehabisan juga ini soalnya antriannya lama banget.
Yaudah, kakak sabar dulu ya, oke? Doain.
Iya Bu, ini aduh kakak saya ngidam, saya nggak mau.
Saya merasa gagal aja gitu jadi omnya.
Oh, ya udah kalau gitu kamu ke sini aja.
Antrian saya kamu ambil aja.
Iya, udah sini. Sini.
Ibu baik banget, Bu. Makasih ya, Bu ya.
Bang, bang, ngalah aja.
Kasian deh kakaknya lagi ngidam.
boleh ya boleh ya
Boleh ya? Boleh aja, kasihan.
Makasih ya, Mas baik banget.
Ini, Bu.
Bang, bang, nasi uduknya yang satu bungkus aja.
Komplit pakai semur jengkolnya.
Ini aja bang, nasinya bungkus nggak usah banyak-banyak.
Terus nggak usah pakai lauk, banyakin jengkolnya.
Tunggu ya, bentar ya.
Oke, udah siap.
Training hitam putih gak sih?
eh iya hitam putih
Ini udah biasa pasti pakai sekolah.
Demi lu doang nih dapetin maaf dari lu.
Gue sampai berusaha kayak gini.
Lu kasar banget sih.
Denger ya, kehadiran lo gue gak pinginin sama sekali di sini. Jadi lo mending pergi.
Iya, sekarang belum sih, tapi kan nggak tahu nanti.
Denger ya, gue gak ada waktu buat lo, apalagi ribut sama lo, capek.
Gua ke sini bukan ngajakin lu ribut nih, gue cuma mau ngasih sarapan buat lu.
Gue udah kenyang.
Lu masih marah? Udah dong marahnya, jangan marah-marah terus.
Lu nanti banyak keriput, cepet tua.
Ini gue udah capek-capek beliin buat lu.
Gue cuma mau lu terima aja udah selesai.
Ya itu derita lo.
Yaudah ini ambil.
Ya, gue juga capek ngomong sama lo, tau gak?
Yang cocok sama lu adalah kerupuk kulit.
Kenapa jadi kerupuk kulit?
Capek tenggorokan gue tuh.
Sama kayak lagi makan kerupuk kulit kan?
Botol kecap kerupuk kulit.
Kerupuk kulit kan.
Enak kalau dicampur sama kecap.
Semenjak kapan kerupuk kulit enak pakai kecap?
Yang enak itu pakai kerupuk udang, tau gak?
Belum pernah coba kan?
Cobain dulu baru komen.
Dasar botol kecap.
udah udah udah apaan gue ga mau
Mau ribut ini kerupuk kulit nih.
Gue cuma mau ngasih ini.
Pergi, gue ada urusan.
Terima aja.
Apa gue tadi terlalu kasar ya sama Rifki?
jangan jangan si rifki mau ngamuk lagi
Kalau kita udah berusaha semaksimal mungkin.
Nggak sesuai sama yang kita harapkan.
Dan juga nyalahin keadaan.
Itu mau diapain?
Bapak udah di depan gang belum?
Yaudah sekarang saya ke depan ya, Pak.
oh soundnya elaine
Mbak? Bentar. Bentar ya, Bang.
Gue emang kesel banget sama si botol kecap.
Tapi gue gak mau bikin dosa dengan nyia-nyiain niat seseorang.
Jadi mending gue ambil aja deh.
masih sama kan tujuannya
Untung tadi gue gak ngamuk.
Kalau gue ngamuk pasti nggak diambil lagi tuh makanan.
Hah, ini sekarang kerupuk kulitnya pasti jadi gak enak sama gue kan?
Makanya dia balik lagi.
Diambil lagi nasi uduknya.
Nanti kamu harus bantu karyawan baru itu.
Kamu training dia supaya dia merasa nyaman di sini.
Halo Pak, saya udah siap bekerja.
Baik, kalau gitu nanti kamu akan dibantu sama Riva.
Dia juga karyawan training di sini.
Kalian sudah saling kenal?
Kita udah kenal, Pak.
Ya, kita satu sekolah di SMA Garuda, Pak.
Riva anak IPS.
Bagus dong kalau gitu.
Jadi kalian bisa lebih merasa nyaman bekerja di sini karena sudah saling kenal kan?
Dan kamu juga jadi nggak perlu waktu lama untuk beradaptasi di sini.
Kalau gitu kalian sudah bisa saling kerja.
Terima kasih ya, Pak.
Kamu udah sampai?
Kamu pesan aja dulu ya.
Papa lagi telepon sama siapa ya?
Satu jam lagi aku sampai di Restoran Bulan.
Kamu tunggu aja ya.
Jangan-jangan papa.